Kelompok bersenjata melakukan aksi penyerangan ke pos TNI Angkatan Laut di Kenyam, Kabupaten Nduga, Papua pada Sabtu 26 Maret kemarin.
Dua anggota TNI meninggal dunia, sementara enam anggota lainnya mengalami luka-luka.
Seluruh korban pada Minggu pagi telah dievakuasi ke Timika menggunakan helikopter milik TNI.
Inilah suasana evakuasi terhadap 8 anggota TNI yang menjadi korban penyerangan kelompok bersenjata di pos TNI Kuari Bawah Kenyam, Kabupaten Nduga.
Dalam press release Kodam 17 Cendrawasih disebutkan penyerangan oleh kelompok di bawah pimpinan Egianus Kogoya tersebut menyebabkan dua anggota TNI Angkatan Laut meninggal dunia.
Keduanya atas nama Letda Marinir Muhammad Iqbal meninggal dunia di lokasi kejadian saat penyerangan.
Dan Pratu Wilson Anderson meninggal dunia di Puskesmas Kenyam.
Usai dievakuasi ke Timika, kedelapan korban luka-luka dan meninggal tersebut langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Timika.
Pada Senin pagi besok, kedua jenazah akan dibawa ke kampung halamannya di Kendari dan ke Kupang, Nusa Tenggara Timur.